Dikritik sebagai acara yang menghamburkan uang rakyat senilai 18 miliar rupiah.
Acara apel kebangsaan bertema Kita Merah Putih tetap digelar di lapangan Simpang 5 Semarang pada Minggu pagi.
Grup band Slank yang sempat dibully oleh warganet pun tetap manggung menghibur peserta apel kebangsaan.
Grup band Slank tampil Minggu pagi di lapangan Pancasila Simpang 5 Semarang.
Band yang digawangi oleh Kakak, Bim Bim, Rido, Abdi, dan Ivan ini menjadi salah satu pengisi acara apel kebangsaan bertema Kita Merah Putih.
Kegiatan ini menjadi kontroversial karena menghabiskan anggaran 18 miliar rupiah diambil dari APBD pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Di media sosial, Slank dibully dengan tagar Slank makan duit rakyat dan sempat menjadi trending topic.
Usai hiburan musik slang, Leto, dan pedangdut Nella Kharisma, acara diisi dengan orasi kebangsaan oleh Kiai Haji Maimun Zubair.
Habib Lutfi, hingga mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD.
Kita ingin menyatukan, hari ini kita sampaikan dan kita buktikan kepada siapa pun bahwa ini adalah merah putih, kita sedang apel kebangsaan.
Tidak ada sedikit pun cerita kita pihak memihak, dukung mendukung.
Tapi kita ingin berikan pesan kepada mereka agar semua saling menjaga, bertoleransi, berbineka tunggal ika, berpancasila, dan mencintai bangsa dan negaranya.
Di mata masyarakat, acara yang dianggap menghamburkan uang rakyat ini pun diterima dengan beragam reaksi.
Ada yang setuju maupun tak setuju.
Sih sebenarnya agak berlebihan ya. Kemarin juga saya sempat melihat beritanya.
Dan ramai sekali ya.
Mengenai hal tersebut, tapi asalkan di sini semua pengunjung yang ada di sini, karena ini APBD dananya dari rakyat juga.
Semoga dana tersebut juga bisa bermanfaat untuk warga yang datang langsung ke sini.
Mungkin memberikan fasilitas yang lebih nyaman.
Dan juga kegiatannya juga bisa bermanfaat untuk semuanya.
Apalagi katanya kegiatan ini agar bisa menciptakan kerukunan.
Kalau digunakan untuk anggaran APBD sih sebenarnya ya nggak mesti sebanyak itulah.
Mungkin separoh mungkin bisa lah sebagian dari iklan, dari apa, dari.
Ini bukan acara buat partai kan.
Kalau buat partai mendingan nggak usah pakai anggaran APBD lah.
Kegiatan apel kebangsaan ini sebelumnya ditenderkan secara online lewat layanan.
Pengadaan secara elektronik atau LPSE yang dimenangkan oleh Potensindo Global sebagai pemenang dengan nilai 18,08 miliar rupiah. Damar Sinuko, Semarang, Jawa.